Jadi ini forum yang bagus karena berbicara bagaimana tata kelola pemerintahan di tingkat pusat, tapi juga langsung di breakdown di tingkat lokal dan juga regional.
Tadi saya secara pribadi berbagi pandangan bahwa prinsipnya ada tiga untuk mendukung tema besar World Water Forum di Bali ini, yaitu Water for Shared Prosperity.
Maka yang pertama kita harus mengedepankan bahwa manajemen air, khususnya manajemen air bersih ini harus ditujukan pada penguatan kesejahteraan dan kemakmuran untuk semua, untuk rakyat.
Jadi jangan sampai kemudian air yang merupakan.
Elemen yang paling fundamental dalam kehidupan tidak menghadirkan kesejahteraan bagi seluruh rakyat.
Yang kedua, bagaimana memiliki fair accessibility, akses yang juga berkeadilan untuk semua.
Tidak boleh ada yang sulit sekali untuk mendapatkan air bersih dan juga untuk sanitasi.
Dan yang terakhir berkaitan dengan sustainability, keberlanjutan, bicara global warming, krisis iklim, dan
Air serta tanah ini juga tidak pernah habis.
Artinya selalu menjadi isu dan perdebatan termasuk konflik di berbagai belahan dunia.
Oleh karena itu, melalui World Water Forum kita punya semangat untuk mencari solusi bersama dan mudah-mudahan kita bisa bersatu dan berkolaborasi.
Mengambil langkah-langkah yang konkret dan menjaga air termasuk tanah dan lingkungan kita yang hanya satu, artinya kita berharap masa depan anak cucu kita juga.
Kita tahu bahwa dalam World Water Forum ini sudah dimulai 2 hari pertama.
Hari pertama sudah dibuka tadi oleh Bapak Presiden hari Senin.
Kemudian dilanjutkan dengan high level meeting yang diikuti oleh semua kepala negara atau yang mewakili.
Kemudian setelah itu dilanjutkan dengan tingkat menteri, ministerial meeting levels, dan itu ada joint ministerial level, joint declaration.
Itu dilakukan 2 hari, Senin sore dan
Hari ini kita turun.
Ke level berikutnya, yaitu national level, khususnya peran daripada local government.
Tadi saya sudah menyampaikan bahwa kita memang kalau bicara tentang kerjasama antar negara dan kerjasama penanganan water management pada national level.
Ini akan mempengaruhi sistem politik dan pemerintahan yang ada di negara masing-masing.
Yang tidak sama satu sama lain.
Di mana otonomi diberikan termasuk kewenangan masalah air, ada yang central government, ada yang local government.
Nah, ini membuatnya menjadi lebih dinamis.
Tapi tadi saya sampaikan bahwa air ini nggak kenal sistem itu. Yang penting dia di
Maka kita perlu bagi tugas di national level, peran pemerintah pusat apa,
Ngambil pelajaran Indonesia, kita bagi tugas di tingkat pemerintah pusat apa yang dikerjakan.
Misalnya membuat target-target nasional, regulasi tingkat nasional, undang-undang.
Kemudian juga keuangan, dukungan keuangan dari pusat, membangun misalnya bendungan-bendungan besar.
Seperti yang sudah dikerjakan dalam pemerintahan Bapak Jokowi.
Melalui Menteri Pekerjaan Umum, banyak bendungan yang dibangun, irigasi, kemudian penanganan banjir, macam-macam lah yang dikerjakan.
Nah, di tingkat provinsi juga ada yang dikerjakan dari bagi-bagi tugasnya.
Bahkan saya tadi menyampaikan, bahkan di Indonesia juga.
Di village level, tingkat desa yang jumlahnya lebih dari 70.000, menggunakan dana desa yang lebih kurang sudah mencapai 44 billion gitu ya, 700.
Mungkin lebih kurang 700 triliun yang sudah dilakukan.
Nah, salah satu di antara dana desa itu digunakan untuk pembangunan kanal, irigasi, embung, dan lain-lain.
Itu semua berkaitan dengan air, termasuk penyediaan toilet.
Nah, intinya yang kami sampaikan bahwa dari pengalaman Indonesia dan pengalaman dari negara-negara lain.
Tentu kita perlu membuat semacam joint declaration dan guidance bagi pemerintah-pemerintah daerah.
Karena pemerintah-pemerintah daerah seluruh dunia, ya, itu di mana pun juga, itu semua memberikan kontribusi.
Untuk upaya global ini.
Sehingga guidance kita tadi disampaikan beberapa poin, ya.
Mulai dari masalah pendidikan, kemudian masalah perencanaan, budgeting, planning and budgetingnya.
Isu-isu apa dalam water ini yang harus ditangani, seperti safe drinking water yang harus menjadi bagian dari human rights.
Kemudian juga bagaimana menangani masalah water supaya tidak menjadi enemy seperti flood.
Banjir, drought, kekeringan, dan lain-lain.
Nah, itu kira-kira yang kami sampaikan tadi, dan kita harapkan masukan-masukan kita bisa menjadi pertimbangan dalam rangka nanti membuat joint declaration.
Dan kita juga menyampaikan dari terakhir, membolehkan pemerintah daerah untuk bekerja sama dengan pemerintah daerah negara lain untuk sharing best practices.
Sepanjang itu sesuai dengan aturan undang-undang nasional.

Di pidato Pak Menteri AHY sempat disinggung mengenai kementerian atau kelembagaan.
Mengenai air. Boleh dijelaskan lebih lanjut, Pak, usulan itu seperti apa dan nanti perannya untuk membantu pemerintah daerah seperti apa, dan tanggapannya dari Pak Tito nanti kira-kira kalau itu jadi terbentuk Pemda nanti kerjasamanya kayak gimana? Terima kasih. Iya.
Ya, memang tadi dalam remarks yang saya sampaikan di forum tadi.
Ada satu gagasan, pandangan yang boleh kita kaji lebih dalam tentunya.
Ini juga melihat dari pentingnya mengintegrasikan, mensinkronisasikan segala urusan manajemen air ini di tingkat pusat.
Sampai dengan tingkat yang paling bawah seperti yang disampaikan oleh Pak Mendagri tadi.
Berbicara provinsi, kabupaten, kota, kecamatan, desa, dan seterusnya.
Artinya kita berharap ada sebuah badan yang khusus menangani air.
Ini bukan yang pertama tentunya, ada sejumlah negara yang terlebih dahulu sudah mendirikan institusi seperti itu, memiliki kewenangan.
Yang paling penting itu kewenangan otoritas ya, termasuk juga kapasitas untuk bisa mengelola air secara komprehensif.
Termasuk tata ruang dan penyiapan lahan yang dikoordinasikan.
Dengan berbagai kementerian, termasuk regulasinya juga disiapkan dengan baik.
Kerjasama dan kolaborasi dengan pemerintah daerah ini juga menjadi kekuatannya.
Oleh karena itu, bukan hanya sekedar menambah birokrasi baru kalau menurut saya.
Badan Air Nasional atau apa pun namanya, ini diharapkan bisa menjadi wadah besar bagi penataan manajemen air menghadapi krisis air yang cepat atau lambat.
Siap atau tidak siap kita harus menghadapi itu.
Dan kalau tidak ada badan khusus yang menangani, menurut saya juga memang akan terus menjadi tantangan bersama.
Tapi sekali lagi saya tidak punya kewenangan, hanya menyampaikan ini di depan forum internasional, sebuah forum akademis yang bisa kita diskusikan.
Dan kalau memang ada nilai-nilai yang baik ataupun hal-hal yang positif yang bisa kita dapatkan seperti Pak Mendagri tadi.
Kita nggak usah ragu-ragu untuk belajar, saling belajar.
Mendapatkan lessons learned dan juga best practice dari berbagai negara ataupun lembaga yang terlebih dahulu melakukan ataupun sudah lebih dulu berhasil.
Itu juga sesuatu yang baik untuk kita dan juga untuk pemerintahan di tingkat daerah.
Iya, saya sebenarnya. Jadi jumlah penduduk dunia ini berkembang eksponensial.
Eksponensial itu maksudnya seperti apa COVID itu ya, dia kelipatannya tinggi sekali penduduknya.
Diperkirakan nanti akan mencapai lebih kurang 8 miliar kalau nggak salah dalam 10 tahun ke depan, 6 tahun, 7 tahun ke depan 2003.
Sementara kita jumlah energi, makanan, dan air pasti akan juga bertambah diperlukan.
Maka diperkirakan ke depan itu tantangan dunia itu memang tiga itulah.
Ya, dan kemudian water, air.
Beberapa negara bahkan sudah punya menteri.
Tadi seperti tadi salah satu speaker lah, Minister of Water of Morocco.
Nah, kita mungkin, saya belum tahu, sementara ini kan kita lihat adanya di beberapa kementerian.
Seperti misalnya di Kementerian KKP, tapi kurus masalah kelautannya.
Tidak mengurusi masalah air yang ada di daratannya.
Kemudian ada Kementerian Lingkungan Hidup.
Yang menangani masalah juga air, tapi secara umum, spesifik.
Dan Menteri ATR BPN itu sangat-sangat relatif, ya, sangat terhubung dengan masalah air.
Karena apa? Tata ruang daerah yang menjadi tangkapan air dikonversi menjadi pemukiman.
Terjadi longsor, landslide, banjir.
Nah, oleh karena itu mungkin ini menjadi salah satu pertimbangan ya.
Pak AHY dan saya bukan punya kewenangan.
Ini sebagai idea sharing dari pengalaman-pengalaman negara lain.
Dan dari Kemendagri pasti apa pun yang diambil.
Kebijakan dari presiden atau presiden terpilih nanti.
Pak AHY, ini soal usulan Badan Air Nasional itu.
Apakah sudah sebelumnya dikomunikasikan ke Pak Jokowi, Presiden saat ini?
Atau mungkin akankah ada rencana diomongkan ke Pak Jokowi?
Ataupun Presiden terpilih Pak Prabowo.
Karena kan seperti kita ketahui, presiden terpilih juga kan sedang menggodok ya Pak ya.
Soal nanti kementerian dan juga kabinet itu seperti apa.
Ya, sama yang seperti disampaikan oleh Pak Mendagri.
Kami tidak punya kewenangan secara langsung.
Tetapi tentu saya akan melaporkan.
Sekaligus juga memberikan masukan-masukan sebagai pembantu presiden.
Punya kewajiban diminta tidak diminta untuk memberikan masukan yang baik.
Tadi karena semangatnya adalah kita lebih fokus, lebih serius.
Dan lebih memiliki kapasitas dan otoritas untuk menangani berbagai masalah krisis air di masa depan.
Tentang dampak yang semakin parah dari pemanasan global misalnya.
Jadi makin ke depan ini petani misalnya, ratusan juta petani seluruh dunia akan terdampak langsung terhadap kekeringan air.
Dan kalau itu gagal panen di mana-mana, maka akan berpengaruh pada produktivitas pangan.
Dan ini menjadi bencana buat kita manusia.
Jadi sekali lagi kembali, apakah solusinya di antaranya dengan mengintegrasikan berbagai elemen dan instrumen.
Yang berkaitan langsung dengan manajemen air.
Maka kalau memang itu, maka kita harus juga perlu memikirkan ke depan seperti apa.
Dan kalau memang di antara berbagai opsi atau alternatif solusi yang lain juga baik.
Kita akan integrasikan dalam konsep ke depan, bagaimana menata air dengan baik dan mencegah terjadinya krisis.
Ini kan mohon maaf ini kan teman-teman media ini kan baru sebatas ide yang disampaikan oleh Bapak.
AHY maupun kami, ini ide.
Dan kita bersyukur World Water Forum ini dilaksanakan di Indonesia sebagai tuan rumah.
Ini memberikan menjadi wake up call bagi kita pentingnya air.
Tapi apa nama itu, tentunya keputusan apa pun juga lah nanti dari pimpinan kita.
Jadi teman-teman nanti jangan nulisnya seperti sudah harus dari kita gitu.
Enggak ya. Pak, untuk ini Pak, skema reward atau insentif Pak untuk Kepala-kepala daerah yang Oh iya, betul. Ya, dari.
apa yang salahnya apa yang salahnya apa yang salahnya apa yang salahnya apa yang salahnya apa yang salahnya

Ini kan kita menggunakan prinsip semi otonomi daerah.
Termasuk air ini ditangani oleh daerah.
Seperti air minum itu oleh kabupaten dan kota, bukan oleh pemerintah nasional.
Kemudian dalam rangka manajemen air termasuk safe drinking dan.
Clean water, air yang bersih dan air yang minum.
Itu karena dikelola oleh daerah, salah satu cara kita biasanya untuk menangani.
Tingkat nasional, kita membuat iklim yang kompetitif antar daerah.
Jadi biar mereka saling berlomba untuk memanage dengan sebaik-baiknya.
Nah, nanti yang terbaik biasanya kita akan berikan reward yang baik-baik.
Ya, yang kurang, yang tidak baik kita berikan punishment, paling enggak teguran.
Salah satu reward yang biasanya menarik.
Diberikan budget tambahan alokasi namanya dana insentif daerah.
Sekarang namanya disebut insentif fiskal.
Seperti kasus untuk penanganan inflasi, itu Ibu Menteri Keuangan kami usul.
Disiapkan satu tahun 1 triliun untuk 100 provinsi, kabupaten, kota yang dianggap terbaik menangani inflasi.
10 miliar untuk satu daerah.
Nah, jadi caranya gitu, caranya mancing daerah-daerah itu.
10 miliar per daerah untuk daerah yang dianggap berhasil.
Berapa, apakah 100 daerah atau cukup 10 daerah.
Nanti akan dibicarakan teknisnya dengan Ibu Menteri Keuangan dan Ibu Bapak Menteri.
Indikator daerah yang terbaiknya apa, Pak?
Teknisnya oleh, ya misalnya akses kepada masyarakat semua terpenuhi.
Ya, kemudian memanage dengan bagus, ya, dengan robust, sehat.
Manajemennya, irigasi berjalan lancar misal.

Apakah akan didorong juga untuk memanfaatkan dana hibah dari
Kalau dana desa, Pak, berapa persen alokasi untuk air?
Nggak ada yang spesifik, tapi kita memberikan instruksi sesuai dengan keperluan tiap-tiap daerah masing-masing.